Tidak hanya itu, momen Lebaran dimanfaatkan Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno.
Untuk bersilaturahmi ke kediaman sejumlah pejabat dan tokoh nasional.
Ya, di antaranya adalah untuk Presiden Republik Indonesia kelima Megawati Soekarno Putri.
Dan Presiden Republik Indonesia ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono.
Sandiaga mengaku pertemuan dengan kedua tokoh nasional tersebut.
Murni silaturahmi tanpa membicarakan soal politik.
Sandiaga mengatakan pertemuannya dengan Megawati justru membicarakan soal pertamanan di DKI.
Menurutnya, Mega berharap agar taman di DKI Jakarta dipercantik dan ruang terbuka dapat diperbanyak.
Di kediaman SBY, dirinya mengaku juga sempat berbincang dengan putra sulung SBY, Agus Harimurti Yudhoyono. Privilege adalah semuanya guyup, rukun, dan sejenak kita nggak ngomong politik gitu. Ini yang enaknya gitu loh, bahwa hari raya Lebaran kalau misalnya bisa diperpanjang setahun gitu, nggak ngomong politik.
Jadi lebih banyak pembicaraan yang memersatukan kita.
Kalau sama Pak SBY sudah cukup rutin, sama Pak Mas AHY tadi sampaikan bahwa.
Kita gunakan kesempatan untuk silaturahim, nggak ngomong spesifik politik.
Tapi ada satu kesamaan pola pandang bahwa ke depan kita akan sinergi.